Tapi gara-gara lo, Riri mutusin buat berhenti kuliah. Gue akan tanggung jawab. Kalian gak usah khawatir.
Gue gak akan ngebiarin masa depannya Riri hancur.
Riri itu pacarnya adik lo dan lo ngehianatin adik lo.
Oke. Terserah kalian pengen.
Iya, tapi siapa orangnya?
Gue udah bilang beberapa kali sama lo jaga jarak sama Haris.
Sekarang kalau udah mau kayak gini gimana?
Kalau sampai Andi tahu lo ngandung anaknya.
Dia bisa mati, Ri.
Makanya gue mau keluar kota sampai anak ini lahir.
Gue gak mau keluarga gue tahu.
Dan Andin juga nggak boleh tahu kan?
Kalau lo keluar kota.
Tanpa pamitan sama dia.
jadi sekarang berubah deh
cukup berjerita dan ceritakan
hal itu bisa makin juga suka
darinah pulang ya

Aku
Mas Apri.
nih.
Dari mana aja sih lo? Mama tuh khawatir nyariin lo. Papa marahin mama tiap hari gara-gara lo kabur dari
Rumah. Jangan kabur lagi ya.
Seberat apa pun masalah lo.
Pergi dari rumah tuh gak nyelesain apa-apa.
Kalau gue ke sini justru untuk pamit.
Gue pengen kabur selamanya.
Karena gue gak pengen ngebebanin keluarga.
Kabar rumah gimana?
Mama, papa di rumah?
Ya rumah gini-gini aja.
Papa tadi pagi keluar kota.
Atau mama ada di dalam tuh.
Yaudah aku ketemu mama dulu ya.
Maaf, saya tadi ada di toilet.
Mama kan selama ini gak pernah minta apa-apa dari kamu.
Jadi dokter.
tapi jadi dokter

Supaya kamu gak perlu nyusahin orang.
Tetap kuliah ya.
Aku ngancurin semua kepercayaan mama.
Aku gak bisa jadi dokter seperti keinginan mama.
Riri.
mama bisa jadi dokter
aku ngancurin semua kepercayaan mama

Mama tahu kamu pasti mau ngalah.
Terus mau berdamai deh sama papa kamu.
Aku selalu nyusahin mama.
Sampai mama selalu disalahin sama papa.
Gak usah nangis.
Suatu hari nanti.
Semua kesedihan mama.
Akan bisa berganti dengan sebuah kebanggaan.
Kamu jadi satu-satunya dokter di keluarga ini.
Betapa mama sudah berjuang mati-matian buat aku.
Selama ini mama membela aku dari papa.
Tapi apa yang udah aku lakukan buat mama?
Aku malah membalasnya dengan aib di keluarga ini.
Aku telah menyakiti wanita yang rela melakukan apa pun buat aku.
Cuplikan yang
Yang pastinya kalian Nah, dan kita Masalah di sini deh. Haris!
Kurang ajar lo.
Ren, udah Ren.
Haris, Haris itu siapa sih?
Pasti ini ada hubungannya dengan Riri.
Oke, kita break dulu ya.
Untung bukan siaran langsung.
Ada apa ini, Karin?
Kamu bisa handle acara nggak sih?
Kamu ke ruangan saya sekarang.
Ada apa lagi nih sama Haris?
Apa dia berhubungan dengan wanita lain selain Riri?
Haris yang aku kenal gak kayak gitu.
Aduh, penasaran deh.
Tapi aku harus ngadep bos lagi gara-gara Haris.
Jadi kalian berdua udah tau permasalahan gue sama Riri.
Kasih tahu gue.
Di mana Riri berada.
Karena gue udah cari dia ke mana-mana gak ketemu.
Dan gue telepon handphonenya gak pernah diangkat.
Tolong kasih tahu di mana dia.
Lo tega banget ya.
Lo udah ngancurin masa depan temen gue.
Riri itu harapan ibunya.
Dia tuh berharap Riri jadi dokter.
Tapi gara-gara lo.
Riri mutusin buat berhenti kuliah.
Gue akan tanggung jawab.
Kalian gak usah khawatir.
Gue gak akan ngebiarin masa depannya Riri hancur.
Riri itu pacarnya adik lo.
Dan lo ngehianatin adik lo.
Terserah kalian pengen.
dan semoga berjaya